Minggu lalu kita mengalami kasus harian tertinggi, yaitu 5.582 kasus baru, dan dari angka itu 655 adalah anak usia 5 sampai 18 tahun, kira-kira 12%, dan 224 adalah kasus anak di bawah 5 tahun.
Balita. Jadi 16% dari kenaikan kasus ini adalah anak-anak.
Artinya kita menghadapi situasi wabah yang berbeda dengan awal tahun kemarin. Besar kemungkinan ini adalah varian baru yang dengan mudah menular termasuk kepada anak-anak. Jumlah kasus

Mudah terinfeksi virus corona. Mereka seharusnya mendapatkan perlindungan lebih maksimal.
Ya ini aja, main-main di rumah bosen dah.
Saya tiap 5 menit sekali saya semprot pakai ini, apa itu?
Pokoknya saya jaga sekali ini. Jadi tidak berkerumun sama orang lain, jadi saya menjauh aja lah.
Sama saudara, sama.
Rombongan. Rombongan satu bus.
Aja gitu kita mengatasinya. Biasa cuci tangan gitu-gitu.
Hingga kini anak-anak di bawah usia 18 tahun belum bisa menerima vaksin.
Oleh karena itu, menurut Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane,
Pemerintah dan masyarakat harus fokus pada tindakan pencegahan.
Infeksi mereka mengalami perburukan ataukah tidak? Ini yang jadi persoalan.
Mereka-mereka yang kuat.
Itu relatif mampu bertahan.
Tetapi pada anak-anak ini yang menjadi PR kita.
Karena apa? Karena vaksin untuk mereka belum ada, obat untuk COVID juga belum ada.
Sehingga yang harus dilakukan adalah mencegah.
Mencegah supaya mereka tidak terinfeksi.
Orang tua harus mengambil peran untuk lebih banyak memberi aktivitas di dalam rumah bagi anak.
Hindari keluar rumah jika tidak ada kebutuhan mendesak.
Berikan suplemen dan
Vitamin kepada anak demi memperkuat daya tahan tubuh mereka.
Liputan CNN Indonesia, Jakarta.